Nah, mending kita bersihin sendiri dulu aja ya.
Selengkapnya di Morning Tips.
Dan bahan-bahannya juga gampang banget.
Ini hampir semua bahannya nih ada di rumah.
Yang pertama, kita butuh pasta gigi warna putih.
Ya, secukupnya aja.

Terus ini adalah soda kue.
Dan ini adalah sabun cairan pencuci piring.
Merek apa aja boleh dipakai di rumah ya.
Dan juga sikat gigi bekas.
Untuk nanti kita menggosok si sol sepatunya.
Terus caranya gimana?
Tinggal kita campurin aja tadi bahan-bahannya.
Ini dia si sabun cuci piringnya.
Kita tuang si sabun cuci piring.
Terus ini juga.
Si pasta gigi putihnya juga secukupnya aja.
Pemirsa, dikira-kira aja.
Terus kita guyur.
Juga dikit aja.
Nah, kita aduk dulu deh.
Sampai dia nanti jadinya tuh kental.
Aduk-aduk sampai semuanya kecampur.
Nah, kalau misalnya udah kecampur gini,
Tinggal kita pakai peralatan perang dulu.
Kita pakai.
Nah, ini sepatunya nih.
Mungkin kita harus tahu juga ya.
Kalau misalnya sepatu itu kan.
Nggak semua bagian sepatu tuh bisa langsung cuci kena air.
Nah, kali ini tuh kita mau bersihin aja si solnya.
Kalau soalnya ini lebih aman nih.
Tuh kan suka kotor ya kalau misalnya hujan belok.
Bagian sole sininya nih, apalagi misalnya putih.
Nah, daripada misalnya Anda sering ke laundry sepatu kan.
Itu lumayan tuh budgetnya.
Kalau misalnya cuma kena becekan dikit aja.
Mending kita bersihin di rumah sendiri aja lah.
Tuh, kalau diaduk, tinggal kita pakai sikat bekas ini.
Tuh, langsung kita olesin sekalian disikat.
Pemirsa. Tuh, kalau misalnya kira-kira udah terlalu kotor nih sama misalnya nodanya,
Kita bisa berhenti dulu, kita lap dulu.
Tuh, langsung kelihatan bedanya.
Kalau misalnya bloknya itu masih banyak tanahnya gitu ya.
Mungkin bisa kita bantu rontokin dulu tanahnya tuh.
Sebelum kita sikat gini, karena lumayan nanti tanahnya ikutan.
Kalau udah kira-kira nodanya berkurang, langsung kita lap.
Tuh, kalau udah lumayan bersih, ini bisa kita diamin dulu sambil dia meresap juga ya.
Kita lanjut yang satu lagi.
Tuh, kita lihat yang tadi pertama sudah bersih, baru kita lap.
Langsung kelihatan bedanya, langsung cring.
Nah, sambil kita periksa juga ya kalau masih ada yang kurang bersih.
Kita bisa ulangi lagi tadi prosesnya.
Yang ini, nih lihat ya, ini dari coklat, sep.
Tuh, kita lap sampai ke sudut-sudutnya juga, jangan sampai ketinggalan si sabunnya nanti.
Tuh, ini kayaknya udah putih bersih.
Satu udah jadi.
Sisa-sisa sabunnya udah keangkat semua ya.
Kayak baru ini sih sepatunya.
Jadi kayak sepatu baru.
Kalau misalnya mau langsung dipakai jalan.
Wah, udah bisa nih buat malam mingguan langsung ya.
Oke deh, kalau gitu bagi yang tadi.
Ketinggalan, belum tahu apa aja sih tadi.
Bahan-bahan buat bikin sabunnya.
Ini dia bahan dan juga cara membuatnya.